Kementerian Perhubungan akhirnya membatalkan rencana penerapan larangan diskon tarif ojek online.
Dilansir dari Detik Finance, diskon ojol boleh diterapkan selama tidak melanggar tarif batas atas maupun bawah.
Tarif tersebut diatur dalam keputusan Menhub nomor KP 348 tahun 2019.
Tentang pedoman perhitungan biaya jasa penggunaan sepeda motor.
Yang digunakan untuk kepentingan masyarakat yang dilakukan dengan aplikasi.
Kementerian Perhubungan menekankan pihaknya memberi perhatian pada diskon ojol.
Semata untuk menjaga keberlangsungan bisnis tersebut.
Tarif baru ojol berlaku di tiga zona.
Batasan tarif ojol zona 1 meliputi sekitar Sumatera, Jawa, selain Jabodetabek.
Serta Bali, yakni Rp1.850 hingga Rp2.300 per kilometer.
Sementara untuk zona 2 yang meliputi Jabodetabek yakni Rp2.000 hingga Rp2.500 per kilometer.
Terakhir, untuk zona 3 yang meliputi Kalimantan, Sulawesi, Kepulauan Nusa Tenggara.
Kepulauan Maluku, Papua dan sekitarnya adalah 2.100.